Satu penggawa besar kerajaan besar Pajajaran.
Dia telah berhasil menyelamatkan seorang pemuda.
Dan dia mengatakan.
Kalau dia adalah Raden Walang Sungsang.
Yang telah dirubah.
Oleh perbuatan Nyai Rompang.
Mantra susuk Amjani.
Melihatnya. Kenalkan, ini putriku Aswini.
Ini sahabat ayah sejak dulu.
Prabu Amuk Marunggu.
Salam Paman Prabu Amuk Marugul.
Sangat cantik sekali.
Terima kasih, Prabu.
Aku tidak akan berlama-lama.
Aku harus segera mengejar putraku Saloka.
Tunggu dulu, sahabatku.
Yang harus kalian ketahui.
Dia bukan putramu.
Kau tidak sedang mengada-ngadakan.
Aku kenal betul.
Siapa pemuda itu?
Dia bukan Saloka.

Dia adalah Raden Walang Sungsang.
Yang kami kejar adalah Raka Saloka.
Kau sedang tidak mengada-ngada kan, Prabu?
Adalah raga.
Adalah Sukma Raden Walang Sungsang.
Bagaimana hal itu sampai bisa terjadi?
Ulah Nyai Rompang.
Dan dia dulu.
Sabar nih, aku bantu ya.
Hingga Nyai Rompang berhasil menotok Raden Walangsungsang sampai pingsan.
Bahkan dia berniat ingin membunuhnya.
Ketika itu datang putramu Saloka.
Nek.
Tolong aku, Nek.
Sembunyi di sana.
Yang telah dikejar-kejar oleh warga-warga.
Karena dia telah diketahui mencuri.
Maling! Maling! Maling! Maling!
Lari ke belakang sana.
Mau tidak mau, putramu Saloka masuk ke dalam pondok Nyai Rompang.
Untuk menghindari amukan para warga-warga.
Tapi Nyai Rompang tidak membunuh Raden Walang Sungsang.
Malah dia membunuh putramu Saloka.
jangan lupa nek
Makasih.
berhasil menutup praden walau susah sampai pingsan
Nyai Rompang.
Merubah wajah Saloka.
Menjadi wajah Raden.
dan setelah itu
Lalu kemudian.
Yang sudah berubah.
Menjadi Raden Walang Sungsang.
Muncul para prajurit-prajurit besar Pajajaran.
Menemukan mayat itu.
Lalu membawanya ke kerajaan besar Pajajaran.
Dan aku juga melihat.
Salah satu penggawa besar kerajaan besar Pajajaran.
Dia telah berhasil menyelamatkan seorang pemuda.
Yang bernama Kamandaka.
Dan dia mengatakan.
Kalau dia adalah Raden Walang Sungsang.
Yang telah dirubah oleh perbuatan Nyi Rompang.
Mantra susuk Amjani.
Mantra apa itu, Syekh Guru?
Itu adalah ilmu iblis.
Yang bisa merubah muka seseorang.
Begitulah ceritanya, Ki Curanggana.
Aku akan menang.
Aku harus menambah kecepatan seranganku.
Agar Ambedkasi tidak bisa memberitahu banyak Ampar.
Jaga Dewa Batara.
Kenapa aku tidak merasakan sakit?
Tidak ada luka sedikit pun di perutku.
Resi Guru.
Nguruskeun kahirupan duniawi.
Segala perbuatan manusia.
Sama Hyang Widi, Ger Prabu.
Karena dia akan menjadi saksi, Ger.
Seluruhnya, Ger Prabu.
Aku sungguh menyesal, Resi.
Atas kesalahan di masa laluku.
Telah mempertanggungjawab.
kekuatan gher prabu